Berikut ini informasi seputar kampanye pilkada di beberapa daerah.
Dua wanita calon kepala daerah di Jawa Timur.
Mengunjungi pasar tradisional dan sentra usaha mikro kecil menengah.
Dengan janji akan meningkatkan keberpihakan terhadap pengusaha kecil.
Sementara dari ajang kampanye Pilkada Lampung.
Ada calon gubernur yang berjanji meningkatkan kualitas nilai kopi Lampung yang terkenal.
Dan ada juga yang membuka posko pendaftaran SBMPTN gratis.
Bagi para calon mahasiswa yang ingin masuk perguruan tinggi negeri.
Berikut kampanye pilkada di beberapa daerah yang berhasil kami rangkum.
Calon Gubernur Jawa Timur nomor urut 1 kembali mendatangi pasar tradisional di Surabaya.
Kali ini calon gubernur perempuan ini mengunjungi pasar tradisional Kupang Gunung di Surabaya.
Dan menamakan kegiatannya ini sebagai Anjang Sana.
Atau bersilaturahmi dengan pedagang di pasar tradisional.
Dalam kegiatannya ini, Kofifah menyapa masyarakat sambil mengajak mereka ikut gerakan belanja ke pasar tradisional.
Jadi kembali untuk bisa memberikan penguatan pasar tradisional.
Ada yang infrastrukturnya, ada yang aksesnya, ada yang promotionnya.
Calon Wakil Gubernur Jawa Timur dengan nomor urut 2 Putih Guntur Soekarno.
Mengunjungi sejumlah sentra.
UMKM di Lamongan, Jawa Timur.
Putih mengapresiasi berbagai hasil usaha kecil warga Lamongan.
Melalui unit badan usaha milik desa seperti telur asin, telur bakar, kecap,
Dari olahan ikan bandeng, kerajinan songkok nasional, dan lampu hias.
UMKM ini salah satunya adalah yang membuat mereka menjadi maju.
Bagaimana ketika produknya ini bisa diterima oleh pasar.
Ketika produk ingin diterima oleh pasar, harus diberikan penguatan-penguatan.
Dari Pilkada Lampung, pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Arinal Junaidi Nuni berkampanye di lapangan Prosida PU Bandar Jaya Lampung Tengah.
Pasangan ini menghadirkan band Wali dan penyanyi Opi Andaresta.
Arinal Junaidi dan Nuni berkomitmen untuk meningkatkan ekonomi kerakyatan.
Dan menciptakan lapangan kerja dengan mengandalkan kartu petani berjaya.
Kita semua tahu bahwa kopi itu sudah mendunia.
Tetapi dia dikeluarkan dari Provinsi Lampung dalam bentuk biji.
Oleh karena itu, insya Allah kita akan perjuangkan.
Bagaimana caranya supaya kita kembangkan sehingga industri setengah jadi.
Yang memberdayakan rakyat.
Sementara itu calon gubernur Lampung nomor urut 2 Herman Hasanusi.
Belusukan ke sentra durian di Kabupaten Lampung Timur.
Calon gubernur yang diusung PDI Perjuangan ini membeli puluhan durian.
Untuk dinikmati bersama masyarakat di sekitar tempat penjualan durian.
Durian di Lampung banyak ya. Kalau udah musim durian banyak sekali.
Terutama yang paling bagus dari daerah Batu Putih.
Calon gubernur petahana Ridho Ficardo memastikan tetap.
Memperjuangkan serta menambah kuota formasi guru PNS.
Seperti diberitakan Teras Lampung, hal ini diungkapkan Rido saat berkampanye.
Di daerah Sriwedari, Kecamatan Tegineneng, Pesawaran, Lampung beberapa waktu yang lalu.
kecamatan artegi neneng pesawaran lampung beberapa waktu yang lalu
Sementara itu relawan pasangan Mustafa Ahmad Jajuli.
Membuka posko pendaftaran untuk ikut SBMPTN.
Sejak 18 April sampai 27 April 2018.
Selain memberikan jasa pendaftaran gratis bagi para siswa lulusan SMA.
Posko ini sekaligus mensosialisasikan pasangan nomor urut.
Pasangan calon kepala daerah se-Sumatera Utara mendeklarasikan.
Harta kekayaannya yang tertuang dalam LHKPN.

Laporan harta kekayaan pejabat negara di Aula.

Kantor Gubernur Sumatera Utara.
Senin, para calon kepala daerah juga diberi pembekalan anti korupsi.
Oleh KPK, polisi, dan kejaksaan.
Dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Sumatera Utara.
Mendeklarasikan harta kekayaannya kepada publik.
Dengan disaksikan Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.

begitu juga dengan sembilan belas pasangan calon kepala daerah yang tertuang dalam lhkpn

Ikut mendeklarasikan besar harta.
Yang tertuang dalam

atau laporan harta kekayaan pejabat negara di kpk

Calon Wakil Gubernur Sumatera Utara Sihar Pangihutan Sitorus.
Menjadi calon yang terkaya dengan harta sekitar Rp350,8 miliar.
Disusul calon Bupati Langkat Terbit Rencana Perangin Angin.
Dengan kekayaan Rp95,15 miliar.
Sedangkan calon wakil Bupati Tapanuli Utara, Hotman P. Hutasoit,
Menjadi calon kepala daerah dengan kekayaan terkecil sebesar 106,5 juta rupiah.
Bahkan masih ada calon yang mengaku tidak memiliki kekayaan dalam bentuk rumah.
Deklarasi kekayaan 21 calon kepala daerah se-Sumatera Utara ini.
Dinilai Menteri Dalam Negeri sangat penting.
Agar rakyat dapat menilai kejujuran calon pemimpin yang akan mereka pilih.
Mempublikasikan harta para calon tadi. Kalau supaya masyarakat menilai. Kalau sudah calon.
Tidak jujur.
Tolong.
kalau tidak jujur
Tadi ada loh yang calon tidak punya rumah.
Apa benar calon kepala daerah tidak punya rumah?
Kan harus dicek dia tinggal di mana.
Apa tinggal di orang tua atau tinggal di saudaranya.
Karena harta istri juga termasuk harta suami juga.
Tadi ada yang jujur, ada yang 350 miliar.
Ada masalah.
Sepanjang itu jujur.
Jadi forum ini sangat sangat strategis.
Jangan dia nanti terpilih tapi dia tidak jujur dari awal.
Tahu-tahu setelah menjabat.
Punya 5-6 rumah.
Anda pada saat laporan tidak punya rumah.
Nah, saya kira ini yang harus kita apresiasi.
kalau sudah hari ini
pak sao datang tadi dari

Dari Pak Cahya nanti menjelaskan detail dari kepolisian, dari saya. Terus besoknya ada lagi yang kena OTT ya, jangan salahkan KPK, jangan salahkan kita.
Selain deklarasi LHKPN,
Paslon kepala daerah se-Sumatera Utara juga dilakukan pembekalan anti korupsi.
Bagi calon yang akan bertarung dalam pemilihan kepala daerah serentak 27 Juni mendatang.
Terkait diperiksanya sejumlah calon kepala daerah di Sumatera Utara.
Oleh tim penyidik KPK di Medan minggu lalu.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang meminta masyarakat bersabar dan menunggu.
Karena KPK tidak akan membawa orang ke pengadilan tanpa bukti yang cukup dan kuat.
Ketika nama-nama disebut, buat KPK itu menjadi catatan. Bisa jadi ada peristiwa pidana, tapi KPK belum bisa membuktikannya. Kalian
Tahu bagaimana BLBI, bagaimana Century, peristiwa pidananya ada, tetapi prosesnya terlalu panjang untuk kemudian kita menghimpun.
Dia menjadi sebuah.
Apa yang bisa menjadi
Bukti di pengadilan. Jadi kalau
Ada nama disebut, ada.
Selama KPI.

jadi kalau ada yang menyebut
Peradilankan.
Ya enggak? Udah konangan kata.
jangan lupa kita ott aja diperapilankan
enggak mengenangkan mereka orangnya pak menteri
oleh sebab itu kpk dengan korupsi berikut seratus xl
Kami membawa seseorang kepada.
Dan kami harus yakin.
Pembekalan anti korupsi dilakukan di 14 provinsi lain di Indonesia.
KPK mencatat ada 18 gubernur dan 71 wali kota bupati terjerat kasus korupsi.
Termasuk dua mantan gubernur Sumatera Utara.
Dan sejumlah wali kota dan bupati di Sumatera Utara.
Agus Supratman, Medan.
Demikianlah layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pilkada dan pemilu bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Budi Adiputro.